Warga Kampung Sarireja, Kecamatan Jalan Cagak, Subang, Jawa Barat digemparkan dengan penemuan
Mayat anak perempuan yang terbungkus kardus mie instan dan karung di pinggir jalan raya Subang,
Bandung, Minggu pagi. Jenazah korban langsung dievakuasi dibawa ke Rumah Sakit Bhayangkara
Indramayu untuk diautopsi. Menurut warga, sehari sebelumnya seorang pria menggunakan kaos putih
Terlihat berjalan membawa karung tersebut, lalu menyimpannya di pinggir jalan dan naik ke
Kendaraan umum menuju arah Bandung. Warga sempat curiga tapi tidak berani membuka bungkusan.
Tersebut. Setelah satu hari tercium bau busuk, warga memberanikan diri membukanya. Ada orang.
Yang memikul karung dari sana, sini, kemudian disimpan seolah-olah dia mau megat helm. Kemudian.
Helm lewat, udah beberapa helm dia tidak naik, terakhir dia naik, bawaannya itu tidak.
Diambil. Sementara menurut polisi, saat ditemukan korban terbungkus plastik, karung dan kardus mie.
Instan. Korban diduga merupakan korban pembunuhan karena ditemukan sejumlah luka di kepala, lengan, dan
Kemaluan korban. Mayat mungkin yang diperkirakan berumur di antara 5 sampai 6 tahun. Untuk jenis kelamin
Yaitu perempuan. Diperkirakan udah berapa hari itu?
Diperkirakan baru 2 hari kemarin. Hingga kini identitas jenazah.
Anak perempuan tersebut belum diketahui. Polisi mengimbau warga yang merasa kehilangan anak.
Perempuan berusia 3 hingga 6 tahun dengan ciri-ciri rambut panjang, mengenakan kaos putih.
Bertuliskan Warm Zone dan celana pendek selutut untuk segera melapor ke kantor polisi terdekat.
Warga sekitar muara Sungai Pemelisan Denpasar, Bali.
Dihebohkan dengan penemuan mayat bayi yang hanyut di aliran sungai Minggu siang.
Mayat bayi berjenis kelamin laki-laki tersebut pertama kali ditemukan oleh seorang nelayan yang akan memperbaiki mesin sampah.
Diduga bayi malang tersebut merupakan hasil hubungan gelap yang sengaja dibuang oleh orang tuanya.
Mayat bayi ini selanjutnya dievakuasi ke kamar jenazah Rumah Sakit Sanglah Denpasar untuk divisum.
Kasus ini masih ditangani oleh pihak kepolisian sektor Denpasar Selatan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.